Dua pelajar SMP di Kota Bogor ditangkap Satgas Pelajar saat terjaring razia.
Selain membolos, keduanya juga kedapatan membawa sebilah celurit.
Dua siswa SMP yang kedapatan membolos di Jalan Kumbang, Kecamatan Bogor Tengah, Kota Bogor,
Diamankan Satgas Pelajar Selasa siang.
Saat digeledah, keduanya kedapatan membawa senjata tajam celurit yang disembunyikan dalam tas.
Mereka mengaku sengaja membawa celurit yang didapatnya dari senior kelas.
Akibatnya, kedua siswa ini langsung digelandang ke kantor Dinas Pendidikan setempat untuk ditindaklanjuti.
Sementara terkait maraknya peredaran senjata tajam di kalangan pelajar dan remaja,
Pihak Polresta Bogor Kota mulai menegaskan sanksi tegas pidana anak.
Para remaja yang terbukti memiliki senjata tajam akan langsung diproses secara hukum.
Mereka nantinya dijerat Undang-Undang Darurat Senjata Tajam dengan ancaman 12 tahun penjara.
Oleh karena ke depan kita akan menangkap dan akan memproses.
Setiap pelaku, khususnya anak-anak pelajar yang membawa senjata tajam.
Kalau kemarin kita masih ada pertimbangan-pertimbangan.
Tetapi kejadian di Kota Bogor masih aja sering terjadi tawuran.
Dan bahkan bukan saja seperti yang kita lihat tawurannya.
Tapi memang sengaja kelompok anak-anak yang lebih besar.
Kadang mendatangi kelompok anak-anak yang sedikit.
Sehingga anak-anak yang sedikit ini kocar-kacir dan mereka membawa senjata.
ketika mereka membawa senjata tajam

Guna menekan peredaran barang berbahaya,
Polisi bahkan menyita lebih dari 30 buah senjata tajam berbagai jenis.
Dari hasil razia malam selama sepekan terakhir.
Bahkan polisi yang menggandeng Pemda setempat.
Rencananya akan menerapkan sistem jam malam.
Demi mengantisipasi jatuh korban jiwa akibat kenakalan remaja.
Muhammad Juanda, Bogor.